Seperti yang sudah kami sebutkan sebelumnya nih, kalau fenomena gerhana matahari cincin bisa Anda saksikan hari ini.
Kalau mengutip pernyataan dari NASA ya, ini menjadi gerhana matahari ataupun jenis gerhana matahari paling indah sekaligus yang paling berbahaya untuk mata Anda.
Jadi jangan sampai salah saat melihat gerhana matahari cincin karena akan berdampak terhadap kesehatan mata Anda.
Berikut kami hadirkan nih beberapa tips yang aman melihat gerhana matahari cincin.
Yang paling pasti Anda nampaknya harus membeli kacamata khusus nih.
Karena memang kacamata ini kan disiapkan secara khusus memang untuk dipergunakan masyarakat yang ingin melihat gerhana matahari cincin secara nikmat begitu ya.
Karena hanya menggunakan kacamata saja, ada filternya di sana.
Selanjutnya kalau misalnya Anda nampaknya nggak keburu nih membeli kacamata khusus ya.
Udah gitu kalau misalnya beli online ada beberapa ekspedisi yang juga udah libur.
Nampaknya Anda bisa juga dengan membuat kamera lubang jarum atau pinhole.
Gambarnya seperti ini nih pemirsa, bentuknya tuh kubus gitu. Terus nanti ada lubang di sampingnya.
Anda bisa lihat pantulannya dari lubang sini, kemudian juga ada filternya gitu ya, bisa Anda lihat.
Coba googling-googling sedikit bahan-bahan apa saja yang digunakan, tapi yang paling utama adalah kardus.
Singkatnya nih, Anda dapat menyaksikan gerhana matahari cincin nih diproyeksikan langsung lewat lubang.
Kemudian mengintip lewat.
Kardusnya gitu, jadi nggak bisa lihat secara langsung.
Yang paling pasti adalah ada filternya di dalam kardus tersebut.
Selanjutnya kalau misalnya aduh beli nggak sempet, bikin juga agak sedikit males ya.
Mendingan langsung aja jalan ke wilayah, kalau tadi di Jakarta kan Anda bisa lihat di planetarium disediakan juga.
Karena di sana juga ada binokular ataupun teleskop.
Atau untuk Anda yang sekarang sudah berada di Siak Riau, ada lapangan yang sudah dipersiapkan.
Ada kacamata raksasa yang sudah dibuat, di situ juga ada filter.
Bisa Anda coba gunakan, tapi kalau dengan alat ya teleskop ataupun binokular ini nih yang paling aman.
Kalau udah pakai teleskop juga nampaknya di filter eyepiece-nya itu tuh.
Untuk melihatnya juga harus kasih filter loh pemirsa.
Agar benar-benar aman melihat gerhana matahari cincin ini.
Pengennya kan berlama-lama ya, secara 12 tahun lagi atau sekitar 11 tahun lagi kan kita baru bisa melihat gerhana matahari cincin ini.
Atau kalau misalnya Anda hobi foto-foto nih, Anda bisa menggunakan kamera DSLR.
Dengan ISO-nya itu ya, cie, sok-sok bisa fotografi nih.
ISO-nya tuh rendah, tapi shutter speed-nya harus tinggi untuk bisa melihat bagaimana indahnya gerhana matahari cincin itu nanti.
Plus kalau misalnya mau agak sedikit steady ya ataupun stabil, Anda bisa disarankan menggunakan tripod gitu.
Plus lensanya juga harus pakai filter nih, jangan sampai merusak sensor dari lensa kamera Anda.

nah ada pula hal hal yang harus anda lakukan
Yang harus Anda hindari saat melihat gerhana matahari cincin ini demi kesehatan mata Anda juga loh pemirsa.
Yang paling pertama, pastikan jangan melihat langsung dengan mata karena ini dapat menimbulkan mata berair.
Kemudian kepalanya pusing dan kerusakan mata sementara hingga permanen alias kebutaan.
Nah, kedua, jangan juga nih Anda melihat langsung dengan layar ponsel.
Karena kan berpikir aduh pakai handphone aja deh kita foto terus kita lihat di layar ponsel.
Karena itu juga bisa terkena dampak sinar-sinar matahari ya, karena.
Kan tetap aja dong kita ngelihatnya ke atas meskipun lewat layar ponsel.
Dan yang paling terakhir ini juga yang suka salah.
Jangan juga melihat gerhana matahari cincin langsung dari pantulan cermin spion ataupun kendaraan Anda.
Hal ini sangat berbahaya karena alat ini tetap saja memantulkan sinar ke mata yang dapat berujung pada kerusakan mata.
Yang paling aman kalau mau lihat pantulan ya lihat aja lewat pantulan air gitu kan.
Karena nggak ngeliat langsung ke atas, tapi lihatnya ke air, genangan-genangan air kan musim hujan ya.
Ngeliatnya di genangan loh, bukan kenangan.
Itu ya yang bisa Anda coba lihat lagi ya kan, agar lebih aman melihat gerhana matahari cincin yang memang.
Bukan fenomena langka, terjadi juga, tapi ya 12 tahun lagi kalau misalnya mau Anda saksikan gitu. Oke.